Transportasi online Gojek terus berkomitmen mengembangkan bisnisnya.
Ini sesuai pernyataan pendiri Gojek Nadiem Makarim ke Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Bos besar Gojek Nadiem Makarim membahas sejumlah rencananya ke Wakil Presiden Jusuf Kalla pada Selasa siang.
Gojek akan meningkatkan layanan transportasi publik di berbagai kota besar di Indonesia.
Pertemuan Nadiem dan JK berjalan sekitar 1 jam dan berlangsung tertutup.
Meski demikian, JK menepis anggapan bahwa pertemuan membahas Nadiem sebagai menteri muda.
Masuk kabinet.
Ndak, ndak, ndak, ndak.
Dia kan sudah terbukti baik di bidangnya di Gojek itu.
Tidak berarti orang baik di satu bidang juga bisa menguasai bidang lain.
Menurut saya biar generasi muda seperti ini dibutuhkan justru di bisnis.
Karena tidak mudah mencari orang Nasdem ini yang bisa.
Di Indonesia bagus, di luar negeri bagus.
Kalau menteri itu kan terbatas bidangnya.
Dan yang dibutuhkan bangsa ini entrepreneur.
Kalau menteri banyak orang mau.
Tapi menjadi entrepreneur tidak banyak.
Apalagi sebesar itu.
Jadi jangan justru anak-anak muda yang sukses di bisnis didorong-dorong jadi birokrat.
Biro pemerintah, jangan.
Justru lebih penting dia di sini.
JK itu sangat memprioritaskan.
Sekarang transportasi terutama juga di DKI Jakarta ya.
Beserta dengan Pak Gubernur.
Salah satu hal yang kita bicarakan adalah bagaimana Gojek itu bisa membantu.
Dengan moda multimodal transportasi di DKI Jakarta.